Presiden kelima Republik Indonesia, Megawati Soekarno Putri, meresmikan patung Bung Karno di depan kantor Lembaga Ketahanan Nasional atau Lemhanas Republik Indonesia pada Kamis siang.
Peresmian ini dilakukan dalam peringatan hari lahir ke-56 lembaga yang dirintis oleh Presiden pertama Republik Indonesia Soekarno itu pada 20 Mei 19.
Megawati didampingi Gubernur Lemhanas, Letjen TNI Purnawirawan Agus Wijoyo dan Ketua DPR RI Puan Maharani menandatangani prasasti serta meresmikan patung Bung Karno di depan gedung Lemhanas RI.
Patung setinggi 4 meter dengan berat 2 ton tersebut adalah karya seniman Yogyakarta Dunadi.
Dalam acara peresmian, Megawati mengingatkan siswa Lemhanas akan pentingnya membekali diri dengan ilmu geopolitik agar memahami cara pandang bangsa Indonesia terhadap

Mampu memperjuangkan kepentingan nasional bangsa.
Megawati berharap patung Bung Karno dapat memberi inspirasi dan mengingatkan pengabdian Bung Karno bagi bangsa Indonesia.